Dari Tanah Abang.
Iya, mau ke Bekasi.
Bekasi. Emang bajai bisa dari Tanah Abang ke Bekasi?
Seperti inilah pemandangan yang lazim terjadi di checkpoint Sumber Arta.
Jalan Inspeksi Kalimalang, Bekasi, Jawa Barat.
Ada saja alasan para pemudik yang masih nekat melakukan perjalanan.
Tujuannya mau ke mana?
Tujuannya nengok.
Orang namanya kita kan pengen ketemu orang tua.
Sedangkan kita belum tentu tahun depan bisa ketemu orang tua lagi.
Kayak gitu aja.
Mereka adalah pengendara yang terjaring pemeriksaan oleh petugas gabungan Polri.
TNI, Dinas Perhubungan, dan Polisi Pamong Praja Kota Bekasi.
Karena terindikasi akan mudik.
Ciri-cirinya di antaranya adalah plat nomor kendaraan luar Jabodetabek.
Dan membawa barang bawaan berlebih.
Jika tidak dapat menunjukkan surat keterangan dinas kerja.
Atau keperluan mendesak lain dan surat bebas COVID-19.
Pengendara langsung diputar.
Balikan ke arah Jakarta.
Di antara para pemudik yang melanggar,
Sebagian masyarakat memenuhi syarat melakukan perjalanan di wilayah aglomerasi.
Karena dapat menunjukkan surat keterangan.
Mereka mengaku tidak terganggu.
Walaupun penyekatan sering kali menimbulkan kemacetan.
Saya pulang kerja dari rumah sakit RSGM Yarsi ke sini, Bintara.
Ini kalau buat saya sih sebagai staf rumah sakit ya sangat bagus gitu.
Karena mencegah COVID.
Di jalan perbatasan kota seperti Inspeksi Kalimalang,
Pada jam-jam sibuk pulang kantor dari pukul 4 hingga 6 sore,
Kepadatan kendaraan mulai terjadi.
Kondisi ini menyebabkan petugas harus ekstra jeli menerapkan.
Strategi pemeriksaan pemudik agar tak ada yang lolos.
Dan juga tak menimbulkan antrian panjang kendaraan.
Kita melakukan aturan per 2 jam.
Per 2 jam pengaturan.
Dan ini kita juga selalu berkoordinasi.
Dengan titik penyekatan dari Jakarta Timur juga.
Apabila dalam waktu 2 jam itu memang kapasitasnya meningkat.
Atau estimasi lalu lintasnya meningkat.
Kita akan longgarkan dulu.
Nanti kita mainkan lagi untuk 2 jam berikutnya.
hingga sebelas mei dua ribu dua puluh tiga
Petugas di Pos Pam Sumber Arta telah memaksa 90 kendaraan putar balik.
Kebanyakan pengendara sepeda motor.
Sedangkan di seluruh wilayah Jabodetabek,
Lebih dari 37 ribu dari 76 ribu kendaraan yang diperiksa dipaksa putar balik.
Total 44 posko penyekatan dan checkpoint.
Masih akan berlangsung hingga akhir larangan mudik Lebaran 17 Mei mendatang.
Putri Demes, Septiadi Pradana, Bekasi, Jawa Barat.